Ya, gaduh isu penundaan pemilu masih menjadi sorotan publik sepekan terakhir setelah didesak oleh banyak pihak. Presiden Jokowi akhirnya angkat bicara.
Namun respon Presiden dinilai normatif dan tidak tegas.
Media nasional menyoroti dugaan adanya tangan pemerintah di balik usulan penundaan pemilu.
Dan nama Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan dikabarkan ada di balik ide yang bertentangan dengan konstitusi tersebut.
Bagaimana catatan media dan para jurnalis senior atas polemik tunda pemilu yang disampaikan oleh sejumlah elit partai politik?
Saya akan tanyakan langsung dalam dialog Editorial View pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber.
Ada Bang Alvito Dinova Ginting, pemimpin redaksi dari detik.com, dan juga ada Mas Budi Setiarso, Kepala Pemberitaan Korporat Tempo.
Selamat malam Mas Budi Setiarso, Bang Vito apa kabar?
Belum kelihatan nih.
Belum kelihatan. Sambil kita menunggu perbaikan teknis ya, secara teknis Bang Vito, saya mungkin akan ke Mas Budi Setiarso terlebih dahulu.
Tempo yang juga ikut mengulas dan mengangkat soal dugaan adanya tangan pemerintah di balik ide penundaan pemilu.
Apa yang menjadi temuan Tempo dan juga menjadi catatan Tempo atas isu yang sepekan lebih terakhir ini benar-benar menjadi sorotan publik, bahkan disebut-sebut ini membuat gaduh secara politik?
Periode kepemimpinan presiden menjadi tiga periode misalnya itu sudah bergulir ya beberapa waktu terakhir gitu ya. Memang waktu itu sempat meredup karena Pak Jokowi mungkin di depan para pemimpin media.
Mungkin bisa diartikan sebagai penolakan untuk memperpanjang periode kepemimpinan karena memang konstitusi kita, undang-undang dasar kita membatasi hanya dua kali periode masing-masing selama 5 tahun.
Nah, tetapi pada perkembangannya terakhir ada satu orkestrasi yang seperti orkestrasi gitu ya, yang apa namanya melibatkan para pemilik.
Kursi-kursi di DPR. Memang ini kursi yang cukup besar di Golkar, kemudian juga PKB dan juga PAN.
PKB sama PAN mungkin menengah gitu ya. Tapi ini satu kelompok yang lebih dekat ke pemerintah gitu kan.
Dalam perkembangannya, teman-teman menelusuri kira-kira ini isu ini dari mana, karena ini kan agak aneh ya, partai-partai satu organisasi yang seharusnya mengawal pemerintahan sesuai dengan konstitusi, tapi
Malah justru bersuara serentak seperti melanggar konstitusi gitu kan.
Ini kita kemudian menelusuri dan ternyata hasilnya adalah isu ini awalnya di kalau kita runut timeline-nya gitu ya.
Itu dari kajian-kajian yang dilakukan oleh orang-orang dekat di istana begitu.
Ada ex sekretaris kabinet yang sekarang jadi ketua DPR.
Mana si lembaganya ya maksud saya.
Nah, di situ kemudian kayak semacam menjadi klasifikasi.
Adanya penundaan pemilu atau penambahan periode kepemimpinan presiden.
Dan belakangan juga informasi informasi.
Ini namanya informasi yang apa namanya debatable gitu ya, kontroversial.
Ini kan pasti di dalam partainya sendiri juga tidak semuanya setuju.
Nah, orang-orang yang tidak setuju kemudian menceritakan satu background story begitu yang sebelum paduan suara itu ternyata ada pertemuan-pertemuan.
Yang juga melibatkan.
Kurang lebih orang orang pemerintahan gitu lah ya.
Yang menyepakati atau mencoba mengeris gitu adanya satu keputusan politik gitu.
Nah, ini yang barangkali sinyal buat kita semua ya.
Karena dua periode kan sebenarnya bukan sekedar angka ya.
Di situ juga ada satu filosofi bahwa kepemimpinan atau periode pemerintahan itu ya dikontrol dengan masa jabatan tertentu.
Karena kalau semakin panjang di
Seperti kita sudah punya pengalaman dua kali sejarah kelam gitu ya.
Sejak zaman Pak Bung Karno.
Waktu itu pemilu ditiadakan begitu.
Setelah 55 dan akhirnya adalah sebuah tragedi ya yang berujung pada ribuan orang meninggal.
Ketika berakhir dengan revolusi.
65. Boleh disebut begitu ya, revolusi atau kekerasan dari 65.
Pada tahun berikutnya periode kepemimpinan Pak Soeharto juga.
Kita melihat 32 tahun.
Dan ini juga berujung tragis gitu kan.
Tanggal tahun 98 berujung dengan kekerasan.
Termasuk yang kemudian memakan korban jiwa.
Saya kira ini yang jadi dua periode itu bukan sekedar angka.
Ini adalah sebuah filosofi bahwa kekuasaan itu tidak boleh tidak terbatas.
Harus dibatasi sebaik apa pun presidennya gitu ya.
Ini kan tadi kepuasan publik.
Dari hasil survei dijadikan alasan.
Bukan itu soalnya, tapi ini adalah soal batasan kepada kekuasaan.
Jangan sampai absolut.
Karena begitu diperpanjang 2 tahun atau ditambah satu periode.
Maka ada keinginan lagi untuk menambah ke periode berikutnya gitu.
Jadi ini dari hasil liputan teman-teman.
Saya kira juga CNN kan juga menulis soal itu.
Ini ada orkestrasi dari orang orang yang punya kaitan erat.
Ya dengan ya boleh disebut sebagai lingkarnya Pak Presiden Jokowi gitu lah.
Bang Vito, kalau Mas Budi Setiarso menggambarkan ini ada yang mengorkestrasi begitu ya.
Sampai kemudian ke ketua umum partai politik.
Bagaimana Bang Vito melihat soal gaduhnya, soal isu penundaan pemilu ini yang banyak dikritik?
Yang sudah akhirnya direspon oleh presiden, tapi dianggap respon itu juga masih bias,
Ya, sebenarnya kan begini ya.
Kita melihat ini bukan yang pertama kali seperti Mas Buset katakan tadi.
Dan selama 3 kali itu kami pemimpin redaksi berkesempatan untuk bertemu dengan Pak Presiden.
Dan Pak Presiden penjelasan yang pertama itu sangat tegas dan keras.
Kalau misalnya itu yang pertama wacananya adalah.
Tiga periode yang dia katakan pertama itu menampar wajah saya.
Yang kedua cari muka.
Intinya itu yang paling keras.
Terus makin ke sini.
Kemudian semakin apa namanya, semakin melunak.
Semakin kompromistis lah gitu ya.
Dia mengatakan saya sudah menolak.
Saya mau mengatakan apa lagi?
Di saat yang sama kemudian dia juga mengatakan bahwa saya tidak bisa melarang orang.
Nah, ini apa namanya yang terakhir lebih soft lagi.
Taat akan konstitusi yang kemudian diterjemahkan oleh banyak pihak sebagai bercabang begitu.
Oke, kalau konstitusinya sekarang melarang.
Kalau konstitusinya kemudian bisa di-adjust berarti ya comply dong dengan itu ya.
Presiden kemudian bisa saja menunda pemilu.
Atau kemudian memperpanjang masa jabatan.
Walaupun tidak tiga periode gitu.
Apa pun itu Reinhardt sebenarnya.
Agak ya ini sudah.
Sudah kesekian kali.
Artinya kalau sudah terus menerus seperti ini.
Kita patut mengernyitkan kening.
Ada apa sebenarnya?
Apalagi hasil temuan teman-teman di lapangan dari Detikcom.
Mengkonfirmasi pihak-pihak dari partai politik.
Dan ya seperti yang dikatakan oleh Mas Budi Setiarso tadi.
Mengamini bahwa ada.
Kepanjangan-kepanjangan tangan dari pemerintah.
Apakah kemudian itu perintah langsung dari presiden?
Atau inisiatif dari orang ini.
Yang kebetulan duduk di pemerintahan.
Untuk melobi partai-partai.
Untuk mau memperjuangkan dalam tanda kutip.
Apa pun itu sebenarnya.
Yang harus dicermati adalah.
Ini saya menggunakan contoh.
Hukum atau undang-undang cipta kerja.
Waktu itu Undang-Undang Cipta Kerja dikebut sedemikian rupa.
Sosialisasi kepada masyarakat itu sangat minim.
Dialektika, diskusi, wacana, diskursus.
Di tingkat akar rumput itu gagal dilakukan.
Sehingga kita tidak bisa menyerap aspirasi besar.
Mayoritas masyarakat terhadap Undang-Undang Cipta Kerja.
Nah, kalau perpanjangan masa jabatan.
Penambahan periode jabatan.
Atau penundaan pemilu.
Karena sekian kali.
Itu sudah didiskusikan.
Menjadi wacana publik.
Kemudian diangkat menjadi wacana di media.
Jadi wacana masyarakat pada akhirnya.
Itu sebagian besar masyarakat.
Walaupun katanya kan dipakai.
Ini big data mengatakan.
Kami berbincang dengan lembaga survei.
Hasil diskursus dalam media sosial itu.
Nggak bisa di.
Nggak bisa kemudian dipakai.
Terhadap suatu kebijakan dan keputusan.
Bahkan itu menjadi sangat-sangat sumir sekali.
Karena banyak sekali botnya.
Banyak sekali buzzernya.
Yang kemudian membiaskan.
Atau arus aspirasi utama itu seperti apa.
Nah, menurut saya ini sudahlah.
Kalau misalnya ini dipanjang-panjangin terus.
Pada akhirnya kita.
Sebenarnya memang ada agenda besar.
Untuk menunda pemilu paling tidak.
Atau memperpanjang masa jabatan.
Dan kalau ini kan kita nggak hanya bercerita tentang presiden saja.
Lembaga lembaga lain yang kemudian.
Dipilih gitu ya.
Yang kemudian membawa.
Oh, ini sebenarnya ada desain besar.
Supaya mereka lebih panjang nih.
Ada sebagian teman-teman.
Politisi yang mengatakan.
Kita dalam tanda kutip masih butuh gizi nih.
Karena kemarin kita diterpa COVID.
Dari tahun 2000.
Kita nggak sempat untuk.
Jadi wajar saja.
Kalau misalnya kita konsolidasi dulu.
Sehingga ketika nanti pemilu hadir.
Kampanye akan mantap.
Saya kembali ke Mas Budi Setiarso.
Ada tanggapan ketika Presiden sudah memberikan
Dari isu yang bergulir sepekan terakhir ini.
Tapi yang dinilai tadi.
Dari sejarah ya.
Kalau kita perhatikan.
Ya mungkin saya mengutip Pak Asubardi Asra gitu ya.
Presiden mengatakan X.
Ternyata yang terjadi Y gitu.
Atau A dan menjadi B.
Yang umumnya jaraknya lumayan jauh itu.
Peristiwa yang kemudian mengiringinya gitu ya.
Dalam banyak hal.
Tapi lebih jauh dari itu adalah.
Memang komposisi politik kita.
Ini adalah satu komposisi yang membuat.
Lumayan dominan di DPR kan.
Dan itu memang tidak sehat.
Kita bisa melihat.
Sejak 2019 akhir ya.
Memang itu udah.
Dasar dari komposisi yang sekarang gitu.
Bagaimana revisi Undang-Undang KPK.
Sedemikian besar oleh.
Di berbagai kota.
Kecepatan yang luar biasa.
Periode sebelumnya itu.
Publik yang turun tangan.
Ke jalan gitu.
Itu biasanya akan.
Bisa diselesaikan dengan.
Ya diselesaikan dalam.
Bisa perhatikan sekarang.
KPK kewenangannya juga.
Berkurang sangat jauh.
Dibandingkan lembaga independen waktu itu.
Demikian juga tadi disebutkan.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Sebuah produk undang-undang.
Bisa banyak merugikan publik.
Contohnya sudah ada.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Itu kan ditolak oleh.
Ada jalan tengahnya ya.
Dikasih 2 tahun.
Keputusan-keputusan yang berkaitan.
kepentingan publik.
Pada Undang-Undang Cipta Kerja.
Itu tidak boleh.
Ini artinya apa?
Artinya produk yang
Gitu, itu hasilnya.
Gitu kan.
Ini kalau kita.
Kemudian.
Pasal di konstitusi.
Yang seharusnya.
Itu.
Bernegara.
Itu hanya untuk kepentingan sesaat ya, dalam hal ini misalnya mengakomodasi tadi kalau disebut maaf itu ada gizinya belum siap dan seterusnya.
Itu kan alasan teknis banget gitu.
Sangat sangat nggak masuk akal untuk dijadikan alasan buat kita mengubah konstitusi ya.
Alasannya bukan alasan yang mendasar, bukan sesuatu yang demi kebaikan publik secara luas.
Tapi ini adalah kepentingan beberapa pihak.
Nah ini kan agak aneh karena pada saat yang sama kita juga bisa melihat tahun 2020 ada pilkada serentak juga yang waktu itu juga bahkan ahli pandemi itu sudah menyatakan sebaiknya ditunda.
Kenapa? Karena ini berkaitan dengan nyawa orang.
Tapi toh itu juga dijalankan gitu dan ya kita perhatikan banyak sekali sebenarnya waktu itu korban yang COVID ya meninggal karena hajatan ini.
Sekarang sebetulnya pandemi sudah relatif menurun begitu.
Tapi ya seharusnya itu juga tidak bisa dijadikan alasan untuk menunda pemilu apa pun alasannya ya.
Orang puas dengan kepemimpinan Pak Jokowi ini adalah soal lain. Saya sekali lagi ya, ini.
Ini kita tidak sedang ngomongin kepuasan, tapi ini ngomongin satu landasan kita bernegara.
Satu kekuasaan yang seharusnya tidak dimain-mainkan, tidak absolut.
Dibatasi pada periodenya, tapi juga dibatasi dengan pengawasan yang kuat seharusnya ya.
Nah, balik lagi tadi pertanyaannya, kenapa kita sepertinya banyak pihak yang kemudian ini, oh ini normatif tadi.
Karena memang kalau kita lihat timeline gitu, lihat pernyataan-pernyataan, ada banyak yang cukup ada perbedaannya ya antara yang di statement secara politik dan.
yang terjadi.
Tapi kalau saya mudah-mudahan berharap statement yang dikeluarkan oleh kepala negara, kepala pemerintahan dalam sekian kali itu ya.
Tadi Alvito menyebutkan setidaknya 3 kali.
Ada yang menampar muka saya, ada kemudian saya taat konstitusi.
Dan sekarang juga kurang lebih sama itu.
Ya, mudah-mudahan itu adalah sebuah statement yang serius.
Memang normatif, tapi mudah mudahan itu juga bentuk.
Penghormatan kita pada asas-asas bernegara.
Jadi mudah-mudahan juga jangan ada orkestrasi untuk menelikung kita ya dari belakang.
Seperti yang terjadi di beberapa peristiwa politik.
Sebelumnya. Itu Mas Reinhardt.
Jadi penegasan kembali bahwa apa pun alasannya yang disampaikan oleh para elit partai politik ini soal ekonomi, soal pandemi, bahkan soal keberlanjutan IKN.
Kabar demikian mengapa kemudian perlu penundaan pemilu itu tidak bisa dibenarkan.
Dari segi mana pun dan tidak mewakili kepentingan publik.
Dari kacamatanya, kacamata siapa dulu.
Kalau dari kacamata yang berbeda pasti tanggapannya wajib.
Seperti misalnya ada kekhawatiran Arief Poyuono mengatakan.
Kalau Pak Presiden tidak berlanjut, berhenti di 2024, maka IKN akan batal.
Ya undang-undangannya kan ada.
Undang-undangnya ada kesepakatan bersama. Kalau misalnya.
Ibu kota itu nggak bisa diklaim.
Karena itu milik negara satu.
Perpindahan ibu kota itu juga nggak bisa serta merta satu malam.
Seperti Bandung Bondowoso menciptakan 1000 candi kan gitu.
Dan ini adalah kerja bersama.
Ya kalau misalnya dimulai oleh Pak Jokowi.
Ya Pak Jokowi harus legowo menghormati konstitusi.
Ya kita serahkan sebagai.
Buat pendahulunya untuk melanjutkan.
Kan itu sebenarnya substansi.
Jangan kemudian nggak percaya sama sistem.
Ya kan kita kan ngebangun sistem.
Apa kita mau melakukan demokrasi transisi terus menerus gitu?
Kita harus percaya sama sistem.
Yang kita bangun.
Dengan aparatus-aparatus demokrasi yang ada ya.
Kita serahkan saja kalau alasannya.
Wah, ada apa namanya kekhawatiran IKN batal.
Ya jangan dong.
Jangan gara-gara itu kemudian pada akhirnya kita membatalkan semua cita-cita luhur.
Reformasi yang sudah kita teken.
Tahunan yang lalu.
Termasuk juga yang masalah-masalah lain.
Gizi dan lain sebagainya.
Kondisi ekonomi kita sebenarnya yang lebih concern.
Buat masyarakat sekarang gimana caranya dapetin minyak goreng.
Gimana caranya gas harganya lebih murah.
Dan itu bisa diselesaikan sendiri.
Di Indonesia kita penghasil minyak goreng yang sangat besar.
Gas kita juga banyak gitu.
Yang kayak gitu-gitu kan sebenarnya bisa diselesaikan.
Jangan sampai kemudian kita disorientasi lah, salah orientasi.
Yang seperti ini harusnya sudah dituntaskan saja.
Yang jelas kalau saya lihat sebagian besar teman-teman media dan pers memandang isu ini.
Sebangun dan kongruen ya.
Bahwa apa pun alasannya, perpanjangan, penundaan, dan lain sebagainya itu tidak bisa diterima.
Dan ini merupakan angin segar sih buat kita.
Di mana pers kemudian ada di posisi yang rasional.
Yang sama ya.
Oke, jadi apa pun alasannya tidak bisa diterima.
Oke, kalau tadi Mas Budi Setiarso, Bang Vito dan juga Mas Buset mengatakan sekali lagi bahwa.
Secara komposisi dukungan partai politik ini Pak Jokowi begitu kuat.
Tapi dalam isu ini kita melihat yang terlihat di publik ya, ada perbedaan terbelah begitu.
Nah, apakah dengan pernyataan Presiden tadi itu
Kita publik sudah bisa mendapatkan kejelasan bahwa ini memang tidak akan dilanjutkan kembali isunya.
Atau kita masih harus skeptis lagi?
Karena bisa saja kemudian ada perubahan sikap partai politik.
Atau ke depan kemudian ini bisa dimunculkan lagi?
Karena tadi Bang Vito katakan sudah 3 kali ini sebetulnya muncul.
Bisa kemudian 4 kali.
Nah, apa yang perlu kita kawal ke depan ini, Bang Vito?
Dan juga Mas Buset soal penundaan pemilu ini.
Karena kita sepakat bahwa apa pun alasannya tidak bisa diterima.
Tapi dijawabkan nanti, kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Anda masih di CNN Indonesia Newscast.
Kita masih editorial view bersama dengan para jurnalis senior.
Ada Mas Budi Setiarso dan juga Bang Alvito Dinova Gintings.
Bang Vito, sikap sikap parpol yang masih agak berbeda.
Apakah itu paling tidak masih bisa kita jadikan pijakan?
Atau masih perlu?
Juga mengkritisi soal itu.
Karena apakah memang betul-betul celahnya itu tertutup?
Seperti yang dikatakan oleh Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Atau masih ada celah sebetulnya untuk menggolkan soal penundaan pemilu ini?
Dalam demokrasi kita kan kita sudah mengikuti berbagai hal yang.
Membuat kita terkejut-kejut gitu kan, yang tadinya nggak mungkin menjadi mungkin.
Air hari ini bisa apa.
Bisa saja. Jadi yang bisa kita lakukan adalah menurut saya.
Adalah mengawal ini terus menerus.
Ada semacam alert system yang dibangun oleh kita semua.
Kita semua, bukan hanya pers.
Tapi seluruh elemen masyarakat yang menurut survei.
Tidak sepakat adanya perpanjangan penundaan pemilu dan lain sebagainya.
Untuk mengawal ini terus.
Karena ya seperti yang di-mention dalam diskusi kita ini ya.
Bagaimana undang-undang KPK, bagaimana undang-undang Minerba.
Bagaimana undang-undang Cipta Kerja itu dibuat, diketok dalam apa namanya.
Waktu yang sangat singkat, sesingkat-singkatnya.
Dan kemudian terwujudlah sesuatu yang membuat kita terkejut.
Jadi menurut saya ini kita harus kawal bersama.
Kita apresiasi apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Banyak capaian-capaian walaupun memang obstacle terbesar adalah pandemi.
Dan sekali lagi pandemi itu bukan kesalahan siapa-siapa.
Semua mengalami itu.
Nggak perlu disesalkan juga, itu bagian dari sunatullah.
Istilahnya Mas Buset barangkali begitu ya.
Kita terima itu sebagai sebuah konsekuensi.
Dan kita jalankan terus apa namanya kehidupan berbangsa dan bernegara ini.
Sesuai dengan aturan yang berlaku secara konsekuen gitu dan konsisten.
Jadi menurut saya sih kita tetap harus alert gitu.
Karena sekali lagi banyak hal yang kita pikir nggak mungkin.
Akhirnya bisa jadi mungkin.
Tadinya nggak masuk akal.
Akhirnya ya tetap jalan gitu.
Itu sih sebatas itu sih.
Dan jangan berharap bahwa wacana semacam ini akan berakhir sekarang.
Setelah semua orang dan hitung hitungan politik itu mengatakan bahwa.
Mereka yang mengusulkan penundaan kalah.
Ya, hanya ada tiga partai yang secara terang-terangan mengatakan apa namanya.
Menerima dan lainnya menolak gitu.
Dengan kondisi tertentu.
Barangkali di kemudian hari akan muncul lagi wacana.
yang akan menolak
Karena wacana ini ada terus.
Seperti saya katakan, kalau presiden sudah menolak di pertama,
Berarti seharusnya tidak ada lagi gerakan-gerakan semacam itu.
Presiden bisa mengatakan bahwa.
Saya tidak bisa melarang, betul.
Tapi negara juga bisa bertindak kalau misalnya ada wacana yang bertentangan dengan konstitusi.
Nggak perlu ditangkepin orangnya.
Nggak perlu diproses hukum.
Tapi paling tidak diminimalisir.
Kehadirannya karena ini bertentangan dengan konstitusi.
Tujuan kita kan bernegara adalah.
Kalau nggak buat apa ada aturan?
Oke, jadi kalau kemudian presiden sudah menolak.
Harusnya tidak muncul lagi.
Tapi ini justru muncul dari lingkaran lingkaran presiden sendiri.
Yang tegas sekali mengatakan itu seperti menampar muka saya.
Atau orang itu cari muka.
Satu lagi saya lupa tuh alasannya apa.
Tapi itu keras sekali.
Itu harusnya sudah selesai.
Tapi ternyata masih ada yang kedua kali.
Masih ada yang ketiga kali.
Jangan apa namanya?
Jangan bingung kalau nanti.
Muncul lagi wacana seperti ini ke depan.
Jadi seperti saya katakan.
Kita harus membangun alert system kita untuk menjaga demokrasi kita.
Oke, Mas Budi Setiarso.
Mungkinkah kemudian ini juga akan muncul lagi?
Jadi isu ini belum.
Belum tutup buku sebenarnya?
Ya, terus terang saya memang cukup.
Apa ya, kalau boleh disebut khawatir juga.
Bahwa isu ini meskipun sudah disebutkan oleh Presiden bahwa.
Presiden akan taat pada konstitusi gitu ya.
Tapi sebenarnya di belakang layar saya kira.
Masih ada cukup peluang adanya gerakan-gerakan.
Kenapa? Karena memang ada momentum-momentum yang sepertinya selaras begitu ya.
Misalnya ada usaha untuk.
Apa yang disebut sebagai.
Dulu kita kenal sebagai GBHN.
Masuk ke dalam sistem kenegaraan kita lagi.
Dulu kan presiden itu mandataris MPR.
Lalu MPR kemudian membuat semacam garis-garis besar haluan negara.
Nah, sekarang meskipun presiden sudah pilih langsung,
Ada usaha dari sebagian kelompok di MPR.
Karena ini cukup besar kelompoknya.
Untuk memasukkan kembali.
Jadi PDI juga mendukung untuk.
Untuk gerakan semacam ini.
Jadi kalau ini dibuka.
Saya kira itu akan terbuka pula lah kesempatan untuk.
Untuk memperpanjang periode kepemimpinan.
Atau memperpanjang masa jabatan.
Dengan berbagai argumentasi politik lainnya.
Jadi kita mesti harus menyelesaikan satu alert gitu.
Bahwa gerakan ini rasanya masih akan dijalankan.
Kita selalu harus mengingatkan.
Bahwa kekuasaan tanpa batas itu akan berakhir dengan tragis ya.
Saya dulu mengenal Bung Karno sebagai presiden seumur hidup.
Pemimpin besar revolusi.
Buat pendukungnya mungkin itulah sebuah.
Satu statement yang memang diperlukan.
Karena untuk menjaga negara dari
Katakanlah ancaman kembalinya kolonialisme gitu ya.
Ancaman dunia barat.
Demikian juga zamannya Presiden Soeharto.

Dengan pemilu yang seolah olah demokratis.
Tapi sebelumnya hasilnya sudah ditentukan oleh pemerintah.
Sehingga dia berkuasa begitu lama.
Dan tidak ada alat kontrol sama sekali.
Hak hidup banyak orang ditekan.
Dan saya kira kita tidak semua.
Kita semua tidak ingin kembali ke masa-masa kelam itu ya.
Betapapun baiknya, betapapun humanis.
Kemanusiaan dari Presiden Jokowi misalnya.
Itu sedemikian baik.
Tapi tetap harus dibatasi kekuasaannya.
Karena begitu dilepas.
Maka akan kembali tergoda untuk menjadi penguasa yang.
Apa yang tidak terkontrol gitu.
Dan kita tidak mau mengulang kembali soal itu.
Jadi kalau saya masih menyisakan satu kekhawatiran begitu.
Bahwa sebetulnya ini adalah.
Sebuah proyek yang bersama.
Memang berkepentingan untuk mempertahankan kekuasaan gitu ya.
Kebetulan momentumnya kan ada ya.
Misalnya, oh ini kekhawatiran kita dalam melawan radikalisme.
Memang ada masalah itu.
Tapi ya juga itu bukan sebuah alasan untuk kemudian memperpanjang masa periode jabatan pemerintah sekarang.
Itu dibebankannya kepada.
Pemerintah selanjutnya juga.
Itu ancamannya akan ada juga.
Saya kira kita semua harus alert.
Tadi saya sepakat dengan Alvito untuk kita semua.
Terus menjaga lah bahwa Indonesia ini milik kita bersama.
Jangan sampai tragedi masa lalu berulang kembali.
Itu menurut saya.
Bang Vito, terakhir ke Bang Vito.
Yakin bahwa media punya peran di sini untuk bisa mengawal demokrasi.
Juga mengawal semuanya on the track begitu ya.
Ketika ada pihak-pihak yang mencoba untuk keluar dari jalur.
Apa yang kemudian ke depan kita bisa berikan peran yang lebih.
Apa yang kemudian perlu kita ingatkan kembali kepada semua pihak?
Kepada para elit politik terkait dengan wacana dan juga bahayanya.
Melemparkan wacana soal penundaan pemilu ini?
Terakhir, Bang Vito.
Ya, bagaimana peran media menurut saya sih sangat krusial ya.
Kita pernah ada di masa media kemudian.
Terpolarisasi yang ada kaitannya dengan.
Setuju atau tidak setuju, mendukung atau tidak mendukung arahan tertentu.
Tapi belakangan ini, hari-hari ini saya melihat media agak.
Kompak gitu ya untuk jauh-jauh.
Menyingkirkan wacana seperti ini.
Karena sekali lagi kita berharap demokrasi yang kita jalankan adalah.
Demokrasi yang berkelanjutan.
Jangan kemudian kita setback lagi lah.
Kita udah pernah ada di masa kita.
Bermimpi untuk mewujudkan demokrasi kemudian gagal karena konstituante berkelahi terus menerus.
Sampai pada akhirnya diambil.
Jalan darurat dengan dekret yang juga sebenarnya melanggar undang-undang waktu itu.
Tapi harus dilakukan karena keadaan mendesak.
Kemudian kita juga melihat apa yang terjadi di era Soeharto dan lain sebagainya.
Kita sudah melakukan.
Masa kita mau balik lagi, Reinhardt?
Ketika kita sudah sadar pentingnya demokrasi, kita nggak punya apa-apa lagi yang layak kita perjuangkan.
Mumpung sekarang kita ada di posisi yang tepat, bonus demografi lagi baik.
Sumber daya alam kita masih menjadi penopang penting.
Dalam peradaban kita.
Sumber daya alam yang terbarukan juga seperti itu.
Sekarang saatnya kita membangun.
Kalau enggak, kita akan tertinggal terus.
Kapan kita akan menjadi negara yang kita bangga banggakan?
Dan ini juga visinya Pak Presiden Jokowi.
Di 2045 kita akan masuk ke era keemasan.
Era Indonesia Emas.
Mudah-mudahan itu bisa tercapai kalau misalnya kita konsisten dengan demokrasi.
Kita lihat bagaimana ke depan perkembangannya.
Tapi mudah-mudahan isu ini kemudian tidak muncul kembali.
Tapi kalaupun itu sekarang mungkin sudah mulai meredah.
Kita harus tetap alert bahwa akan ada perubahan angin politik.
Terima kasih banyak Bang Alvito.
Terima kasih banyak Mas Budi Setiarso untuk diskusi yang sangat menarik di Editorial View pada malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Malam-malam, terima kasih.